Langsung dari Studio 2 CNN Indonesia, kita mulai CNN Indonesia Business.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menolak berkomentar mengenai kasus bantuan likuiditas Bank Indonesia.
Yang kembali disidik oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Namun Sri Mulyani berjanji akan memberi keterangan resmi tentang BLBI pada saat yang tepat.
Mengenai BLBI banyak pertanyaan itu.
Saya tidak membuat statement mengenai BLBI pada hari ini mengenai KSSK.
Nanti kalau mengenai berapa jumlah obligor yang sudah dan selama ini.
Saya nanti akan bikin aja separate statement mengenai hal itu.
Terutama yang dari data pemerintah yang mengelola BLBI selama ini.
Komisi Pemberantasan Korupsi Selasa lalu resmi menetapkan mantan Kepala Badan Penyihatan Perbankan Nasional.
Syafruddin Arsyad Temenggung menjadi tersangka.
Kasus korupsi bantuan likuiditas Bank Indonesia yang merugikan negara triliunan rupiah.
Koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama merangkum kronologis kasus korupsi ini.
Triliun rupiah.
Itulah nilai kerugian negara yang disebabkan oleh penerbitan SKL.
Terkait bantuan likuiditas Bank Indonesia yang disampaikan oleh KPK.
Dalam jumpa persnya pada hari Selasa lalu.
Menurut KPK, kasus ini bermula pada tahun 2002.
Saat Syafruddin selaku Kepala BPPN.
SKL untuk Sjamsul Nursalim yang merupakan pemegang saham pengendali.
Bank Dagang Negara Indonesia untuk disetujui Komite Kebijakan Sektor Keuangan.
Usulan ini membuat proses hukum atau litigasi terhadap kewajiban obligor.
Menjadi restrukturisasi atas kewajiban penyerahan aset oleh Samsul.
Sebesar 4,8 triliun rupiah.
Hasilnya, restrukturisasi aset Sjamsul Nursalim.
Ditetapkan menjadi sebesar 1,1 triliun rupiah.
Sedangkan yang 3,7 triliun rupiah lagi tidak lagi diproses.
Adapun SKL ini dikeluarkan BPPN berdasarkan instruksi.
Presiden Nomor 8 Tahun 2002 yang ditetapkan oleh Presiden kelima NKRI.
Megawati Soekarno Putri.
Masyarakat kini menunggu hasil kinerja KPK guna mengungkap kasus.
Yang sempat buntu ditangani oleh Kejaksaan Agung ini.
Arya Ditotama, Jakarta.
Sementara itu, Forum Indonesia untuk Transparansi Anggaran alias Fitra.
Mengimbau KPK agar menuntaskan kasus BLBI.
Selain Syafruddin Temenggung, Fitra juga meminta KPK.
Untuk segera mengusut 5 obligor besar lain yang belum melunasi utangnya.
Satu, Bank BCA yaitu obligornya Salim Group yang utangnya sebesar 52,7 triliun.
Itu utang belum lunasnya masih mencapai angka 63 triliun.
Yang kedua adalah Bun, yaitu Obligor M. Hasan.
Utangnya adalah 6,2 triliun dan kemudian utang belum lunasnya itu sebesar 72,1 triliun.
Kemudian yang ketiga ada Bank Surya.
Bank Surya obligornya adalah Sudwikatmo.
Itu ada sekitar 1,2 triliun.
Utang belum lunasnya itu sebesar 62,2%.
Kemudian ada Bank RSI, obligornya adalah Ibrahim Rishad.
Yaitu utang belum lunasnya sebesar 44,1%.